Paspampres melarang seorang mahasiswa berpose dua jari di depan Presiden Jokowi.
Menurutnya ekspresi dukungan masyarakat pada salah satu pasangan calon merupakan konsekuensi dari masa kampanye.
Komisioner Bawaslu Frits Edward Siregar menegaskan sesuai Undang-Undang Pemilu Nomor 7 Tahun 2017 pasal 218.
Larangan berkampanye di tempat ibadah dan lembaga pendidikan hanya ditujukan bagi peserta pemilu.
Serta tim dan pelaksana kampanye yang sudah terdaftar di KPU.
Dengan demikian, ia menilai aksi mahasiswa yang berfoto bersama Jokowi dengan pose dua jari di lingkungan kampus.
Adalah ekspresi yang wajar dari masyarakat sebagai bagian dari pesta demokrasi.
Kan kalau kita melihat pasal 280 itu kan adalah peserta pemilu, tim kampanye, serta pelaksana kampanye.
Apabila itu dilakukan oleh orang lain, itu kan saya anggap itu adalah bagian dari ekspresi masyarakat.
Itu adalah proses dari kampanye itu sendiri.
Ya, yang itu kan adalah usaha pencegahan, mungkin supaya tidak ada perspektif yang berbeda.
Tapi saya rasa ya adalah ekspresi dari masyarakat untuk menyampaikan dia mau melakukan dukungan kepada siapa pun.
Bawaslu juga akan memasukkan aturan pemakaian kata-kata selama masa kampanye.
Khususnya bagi pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Aturan pemakaian kata-kata harus jelas agar para paslon tidak salah ucap ketika sedang berkunjung di lembaga pendidikan.
Bawaslu juga memastikan akan menurunkan tim pengawas yang selalu memantau kegiatan paslon.
Ya, kalau mungkin itu akan kami bahas lah.
Itu mungkin perlu akan kami bahas ya terkait memang waktu yang lama.
Tapi kalau saya boleh berpendapat bahwa.
Kalau kita melihat bahwa kampanye itu kan adalah sebuah kegiatan untuk meyakinkan pemilih dengan visi misi dan programnya.
Dan saya rasa kita fokus ke arah si itunya gitu loh.
Dan kalau nanti kemudian.
Saya kira agak pembatasannya menjadi terlalu.
Membuat orang pun harus kata-kata apa yang mau diucapkan juga harus menjadi sangat letterlijk.
Sedangkan kita harus melihat itu konteks itu secara satu keutuhan dari sebuah kegiatan pidatonya misalnya.